Sangka kalau Kabupaten Semarang punya lokasi wisata yang super kece.
Penasaran? Ikutin petualangan aku hari ini ya.
Petualanganku di Kabupaten Semarang dimulai dari sini nih.
Aku ikut trip seru di Kecamatan Banyubiru. Jalan-jalan! Let's go! Banyu Biru.
Pemandangan yang kayak gini nih. Empat gunung yang langsung mengelilingi Kecamatan Banyubiru.
Ada Gunung Gajah, Gunung Telomoyo, Gunung Merbabu, dan Gunung Ungaran.
Wah, keren banget ya guys.
Oke, next, lanjut ke spot berikutnya.
Kita ke area berlumpur nih.
Terus juga tadi aku kena lumpur semua. Ini kayak lumpur. Dan tadi setelah disupir ganti.
Supir ya, agak serem ya.
itu tuh bang bang kita kenal dulu bang
Sama Pak Pras ini. Keren banget, emang nyalinya besar banget, beda gitu kan. Langsung digas semua.
bohong banget karena sebelumnya kalau kalian lihat ya ada jeep sebelum kita tuh triaktif
Dan begitu disetir Pak Pras emang kita merasakan ya, Din.
Sepuh banget, pokoknya suhu, suhu paling suhu. Makasih banget, Pak.
Tapi saya cabut aja mendingan ya, mendingan saya cabut nih. Kabur.
Abis capek teriak-teriak, kita chill dulu di Kayu Manis.
View-nya tuh keren banget, guys.
Minum kelapa sambil nyemil mendoan deh.
Banyu Biru Adventure kasih aku pengalaman lainnya.
Oke, let's go! Kita akan menelusuri Sungai Muncul Rowoganjar nih. Panjangnya sendiri di 2,5 km dan waktunya ditempuh selama 40 menit.
Ada titik tertentu yang kedalaman sungainya tuh sampai 2 meter loh guys.
Kita juga harus waspada nih, karena ada tanaman yang berduri.
Tapi tenang, semua aman dan dalam pengawasan.
Oh, ini yang berduri ini, Kak.
Waduh. Bagus Kak, mau.
Gak kerasa udah sampai di titik akhir aja nih. Boleh turun ya?
Oke, kameranya boleh dipegang. Kameranya Oke, Oke, 1, 2.
Emang ya, nggak ada habis-habisnya nih serunya.
Tapi masih aja diceburin.
Jadi sekarang aku baru aja beres-beres.
Kita udah melewati banyak banget ya, Kak.
Tadi naik jeep ngelihat view-nya yang cantik banget.
Dan sekarang depan kita udah ada makanan.
Tepatnya sekarang kita lagi ada di Saung.
Dan di depan kita ini udah ada banyak banget ya makanannya.
Ada sayuran kangkung dan juga sayur.
Karena tadi kita udah banyak banget olahraganya.
Mendingan kita langsung makan bareng-bareng aja nih.
Berpetualang seru udah pasti.
Kita habiskan semua hidangannya.
Udah jadi abas banget kan?
Yang selengkap kayak gini nih.
Juga ada lapangan tenisnya loh.
Kita lanjut yang lain aja deh.
Menuju wahana olahraga kedua.
Aku, Fania si paling sporty.
Namanya juga belajar ya kan.
Kasih makan kelinci, ikan, sama burung juga udah.
Tinggal kasih makan diri sendiri nih yang belum.
Langsung aja kali ya, kita meluncur ke restoran Taman Indahsari.
Yang terkenal dengan menu khas Indonesia.
Hai guys, sekarang aku udah ada di restonya The Wujil nih.
Namanya Taman Indah Sari.
FYI ini, Taman Indah Sari itu umurnya bahkan lebih tua daripada umur aku sendiri.
Umurnya itu udah 30 tahun berdiri.
Dan udah pasti jadi best seller orang-orang yang lagi berkunjung ke Ungaran nih.
Dan tentunya di sini itu juga banyak banget masakan Indonesia yang menarik.
Yang udah menggiurkan mata ya.
Dan ada top 3 nih yang biasanya dicari-cari di resto ini.
Cobain aja yuk, kita ambil nasi bakarnya dulu ya.
Nih, banyak banget dagingnya.
Lebih cocok kalau pakai tangan ya kan.
Oke, aku akan makan pakai tangan.
Pantes restonya bisa bertahan lama.
Itu baru bagian kecilnya aja, guys.
Mau liburan di sini tuh super duper nyaman.
Areanya aja sampai 5 hektar.
Luas banget nggak tuh?
Gedung pertemuan yang bisa buat acara besar.
Gunung Ungarannya tuh kelihatan jelas banget dari sini, guys.
Oke guys, kalau tadi kita kan udah keliling-keliling Hotel Wujil.
Dan udah nyobain berbagai fasilitas yang ada di sini nih.
Sekarang aku mau ngajakin kalian buat nunjukin kamar aku.
Nah, kita copot dulu ya sepatunya.
Karena tadi udah dibersih-bersihin.
Aku minta dibersihin biar kalian kalau ngeliat kamar aku tuh clean gitu kan.
Udah tahu aslinya kayak gimana.
Oke, kita langsung pakai sendalnya ya.
Aku langsung tunjukin kalian di sini ada ruang makan.
Piring, sendok, garpu, gelas.
Terus seatnya juga ada 6, bisa buat rame-rame.
Di sini kalau kalian lihat juga ada kamar mandinya buat tamu yang lagi datang ke kamar kalian.
Super luas, kalian bisa main kartu di sini.
Di Presidential Suite, dia tuh juga ada balkonnya yang luas banget.
Dan pemandangannya best banget nih guys.
Nah, kita langsung keluar aja ya.
Di kamar aku udah rapi kan?
Nah, di sini tuh kamarnya dapetnya bednya yang king size juga.
Di sampingnya juga ada sofa memanjang yang super besar banget nih.
Bisa tidur-tiduran juga di sini ataupun di kasurnya langsung.
TV-nya kalau kalian lihat nih, sini aku tunjukin buat kakaknya.
Nih, TV-nya juga besar, kalian bisa nonton Netflix dan juga lain sebagainya.
Karena ini TV digital, jadi bisa nonton di OTT.
Dan kita langsung ke kamar mandi ya.
Nah, buat kalian yang lagi mampir ke Ungaran,
Jangan lupa untuk cobain ke The Wujil Resort and Convention karena tempatnya bagus banget.
Ntar aku nyalain dulu ya.
Karena kan tadi aku habis melakukan banyak aktivitas nih.
Dan aku mau bersih-bersih.
Jadi kalian jangan ke mana-mana, ikutin terus.
Dan aku bersih-bersih dulu ya.
Aku sekarang lagi ada di salah satu resto atau coffee shop yang lagi ngehits banget di Ungaran.
Dan ini tuh vibesnya tuh kayak di Bali gitu guys.
Nama tempatnya adalah The Circle Dine and Rooftop.
Guys. Tapi lihat dong, tangga ke arah restonya tuh asik banget kan?
Good vibes only nih. Gue kan anaknya good vibes banget ya, berarti boleh dong.
Gak salah pilih resto deh aku. Vibes-nya tuh Bali abis.
Gak usah jauh-jauh, cukup di Ungaran, Kabupaten Semarang nih.
Oke guys, sekarang aku udah ada nih makanan dan juga minuman di depan aku dengan vibes Bali tuh yang Bali bet gitu kan.
Dan karena dari tadi aku tuh sangat tergiur ya dengan minuman yang ada di sebelah aku ini.
Perasaan yang bahagia dan jatuh cinta ya.
Ini adalah salah satu mocktail best seller yang ada di The Circle nih.
Oke, gue sekarang tahu kenapa ini bikin bahagia gitu kan.
Karena emang seseger itu, manis asamnya tuh pas.
Jadi bikin makin semangat dan juga bikin hati jadi bahagia.
Lanjut dari yang seger-seger kita langsung ke makanan khas Bali.
Ini nih, ayam betutu.
Aku suka banget sama tekstur ayamnya yang sangat-sangat lembut.
Dan ini juga ada urapnya guys, sayurannya.
Kita langsung cobain aja sop Ubud yang ada di sini nih.
Sop Ubud ini tuh menggunakan ikan kakap merah.
Lengkap banget dan bagus banget buat kulit dan juga jantung.
Dan ditambah sama sambelnya juga yang seger.
Ada rasa asemnya dikit, jadi bikin makin seger. Tapi ditambah dengan sambelnya.
Juga jadi pas semuanya.
Nah, kalau tadi kan aku udah mencoba dua makanan khas Bali nih.
Tapi nggak cuma Bali aja, di sini juga ada makanan khas lain.
Dari daerah dan juga negara lain.
Di sini sudah ada lamb rogan josh.
Jadi ini tuh adalah masakan khas India.
Yang di dalamnya itu ada nasi kebuli.
Ada daging yang juga udah dikasih rempah-rempah.
Ditambah aku cobain nasi kebulinya ya.
Dan nggak keras juga nasinya, jadi enak.
Tambah bumbunya dari dagingnya ini.
Rempah-rempahnya sangat-sangat berasa ya.
Ini mungkin kalau Indonesia versi rendangnya India kali ya.
Nah guys, salah satu tempat yang ikonik ada di The Circle ini adalah view-nya yang langsung ke Gunung Ungaran.
Semakin malam, semakin mempesona.
Guys, di hati aku tuh udah terukir sebuah kenangan dari Kabupaten Semarang nih.
Kalian juga pengen kan punya liburan menarik kayak aku gini?
Langsung aja deh ya, buruan ke sini.
Sampai ketemu sama Fania lagi ya guys.